Wah, asiknya kerja dari Bali.
Di saat pemerintah menggaungkan work from Bali untuk para ASN,
Kerja dari Bali ini sudah dijalankan oleh para pekerja swasta loh.
Bayangkan, tinggal di Bali, kerja di depan laptop,
Wah, siapa yang tidak mau?
Apalagi Bali dikenal dengan keindahan alamnya.
Setelah lelah bekerja, bisa santai menikmati keindahan Bali.
Weekend bisa jalan-jalan, saat break kerja juga bisa leyeh-leyehan.
Contohnya Satria, setahun terakhir ia tinggal di Bali dan bekerja dari Bali.
Bagi Satria, bekerja dari Bali punya keasikan tersendiri.
Kerja di Bali itu idaman semua orang loh, Mbak.
Kita bisa kerja sambil liburan prinsipnya.
Suasana kerja yang nyaman, alam yang bagus.
Biaya hidup yang murah juga.
Itu yang buat kita selalu berpikiran kapan nih bisa kerja di Bali.
Yang lebih asyik lagi, katanya sewa hotel, villa, atau kos eksklusif di Bali.
Lagi obral-obralnya loh, jauh lebih murah dibanding Jakarta.
Berdasarkan pekerja yang diwawancarai Detikcom,
Harga kos-kosan rasa villa hanya berkisar 1,5 sampai 2,5 juta saja per bulan.
Sementara di Jakarta, harga kos-kosan serupa bisa 4 juta per bulannya. Untuk yang bawa keluarga bisa di villa. Harga villa dengan kolam renang pribadi yang tadinya jutaan rupiah per malam, kini bahkan hanya 5 sampai 15 juta per bulannya. Ini

Lebih murah dibanding naik kendaraan umum di Jakarta.
Lelah bekerja, tinggal berenang saja.
Mau yang lebih mewah? Juga ada.
Harganya turun 50-70% dibanding biasanya.
Mau ke pantai? Banyak.
Mau wisata budaya? Ada.
Mau ngafe sambil kerja juga bisa.
Dan ternyata work from Bali ini dipercaya bisa menaikkan produktivitas pekerja loh.
Sebenarnya ini sangat produktivitas juga semakin meningkat.
Meningkatkan imun kepada para pekerja sendiri.
Bisa jadi mereka saat ada posisi mereka di Jakarta, mereka mungkin sudah boring dengan kondisi saat ini di Jakarta.
Lebih-lebih kalau untuk di Bali, mereka bisa rasa, belum berangkat aja mereka sudah rasa ingin berangkat.
Dan ini saya yakin bisa meningkatkan kinerja dari para ASN sendiri dengan catatan parameter jelas.
Kapan lagi sambil meningkatkan perekonomian Bali?
Pekerja tetap bisa menjalankan pekerjaan sekaligus liburan.
Tim Liputan CNN Indonesia.